Capek, kita istirahat dulu. Oke, kalau lu mau teriak, teriak di sini. Karena di sini tempat.
Buang anak? Kumohon, jangan. Aku masih mau hidup. Buat apa hidup? Hidup ini nggak ada artinya. Dan kita semua hanya
Aku. Tolonglah jangan. Tuhan akan membalas budi kebaikan kalian. Ini hari ulang tahunku. Happy birthday. Sorry, baby. No way.
Panggang aja. Gak manusiawi lu, gak Pancasilais. Ah, tapi kan gua nggak munafik. Oke, satu.
Kenapa sih kamu masih saja merayu dia?
Jangan lupa, Mas Budi, dia masih tetap merupakan sumber utama pemasukan perusahaan kita.
Memilihkan gaun yang paling cocok buatku.
Untuk upacara ritual nanti malam.
Mas. Aku tidak suka kalau kebahagiaanmu diganggu.

Kalau aku bukan suamimu, memangnya aku ini siapa?
Kamu itu memang sedang hamil.
Tapi sudah dua dokter mengatakan kalau aku ini tidak hamil, Mas.
Sudahlah, jangan pikirkan mereka.
Dokter-dokter itu bodoh semuanya.
Sayang, lebih baik kamu jaga kandungan.
Heh, bangun. Nggak biasanya kamu.

Bisa ikut-ikutan terbakar karena berenang bersama manusia.

Kulitku terbakar. Sumpah, biasa tidak seperti ini.
Kalau Eyang lihat. Pegang dia. Diam, Diam. Giliran kalian, aku. Oke, oke, bos.
Rahwana secara brutal. Itulah versi yang
Menarik sekali, Mas Bonang.
Kenapa, Ningrum? Apa dia mimpi buruk lagi?
Benar-benar misterius sekali.
Tiba-tiba dia datang dengan muka berkeringat.
Apa mungkin dia...
Tadi aku mimpi didatangi seorang yang mukanya kayak babi.
Dan dia seperti.
Seperti mau memperkosa aku, Man.
Mimpi tadi seperti kenyataan.
Semua mimpi emang seperti itu.
Seperti benar-benar terjadi.
sekarang kamu tidur lagi ya
Lagi ya.
kamu jangan kemana mana ya